Terima kasih Anda masih bersama kami.
Calon Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Prihatin dengan kondisi pasar tradisional Perak Jombang.
Ia menilai infrastruktur di pasar ini sangat kurang dan tidak memadai.
Sementara Saifullah Yusuf melakukan safari politik.
Dengan mencoba merangkul simpatisan Jokowi di Surabaya.
Setibanya di pasar tradisional Perak Jombang.
Calon Gubernur Jawa Timur Kofifah Indar Parawansa.
Langsung menyapa para satu persatu pedagang.
Di lokasi ini Kofifa sempat berbelanja sejumlah buah.
Dalam kampanyenya, Kofifa menyoroti kondisi pasar tradisional.
Yang hingga saat ini belum ada perubahan.
Kofifa menyimpulkan beberapa poin.
Agar pasar tradisional tak kalah dengan pasar modern.
Mana kembali KUR agen-agen bank yang akan mendistribusikan.
Kredit usaha rakyat itu bisa disegerakan.
Itu dibangun di setiap agen.
Yaitu di setiap pasar-pasar tradisional.
Supaya penjual di pasar tradisional itu bisa mengakses dana murah.
Sementara calon gubernur Saifullah Yusuf atau Gus Ipul.
Terus melakukan safari politiknya.
Dengan menemui sejumlah koordinator.
Organisasi simpatisan Jokowi di Surabaya.
Dalam pertemuan ini, Gus Ipul menyampaikan program kerjanya.
Jika terpilih sebagai Gubernur Jawa Timur.
Di antaranya menjalankan nawacita.
Agar tidak ada kesenjangan sosial di Jawa Timur.
Gus Ipul mengaku dengan adanya dukungan.
Dari organisasi simpatisan Jokowi ini.
Merupakan bentuk penambahan kekuatan politik bagi dirinya.
Untuk memenangkan Pilgub Jawa Timur.
Dalam rangka mengatasi kesenjangan dan kemiskinan.
Maka itu kita urai dalam bentuk program-program.
Yang sudah kita sampaikan tadi.
Seperti Satria Madura, Tebar Jala gitu.
Yang mana ini semua adalah dalam rangka untuk memeratakan pembangunan.
Dengan dukungan ini, para simpatisan Jokowi berharap pasangan.
Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur.
Gus Ipul Putih dapat memenangkan perolehan suara.
Hingga 60% atas pesaingnya Kofifah dan Emil.